Kira Intan bukannya ngerjain PR, tapi orang.
Lain yang ngerjain PR.
Gara-gara tangan Intan sakit.
Om Mirza deh yang nulisin. Iya.
Om cuma nulis.
Dan juga Intan. Tepuk tangan anak-anak. Coba aku lihat bukunya. Jangan, Tiara. Ih, jangan. Lihat.
Aku nggak percaya kalau dia dapat 100.
Lihat deh, Bu.
Tulisannya Intan kok beda, Bu?
Yang sama yang kemarin.
Ibu bisa lihat sendiri.
Tulisan ini beda dengan tulisan kamu sebelumnya.
Siapa yang mengerjakan PR kamu, Intan?
Aku sendiri kok, Bu.
Gak dibantuin siapa-siapa.
Bohong, Bu. Jangan percaya omongan dia, Bu.
Jadi kamu gak mau ngaku?
Siapa yang mengerjakan PR kamu, ha?
Jadi kamu masih nggak mau ngaku?
Ibu akan bikin surat pernyataan bahwa.
Kamu tidak akan berbohong lagi dan mengerjakan PR sendiri.
Surat itu harus ditandatangani oleh
Orang tua kamu.
Husaini.
Kau datang ja. Minum. Itulah.
tulisan juga ya
Lo, ha?
Gua keluar dari sini.
Gua keluar dari geng.
Maksud lu, lu pengen berhenti, Jak?
Udah lah, lu gak usah mikirin gua.
Lo semua gak usah ngerayu gue buat masuk geng ini.
Lu jangan sok belagu lu.
Masa lu begini sama temen?
Terus kenapa lo gak suka, ha?
Lu udah bikin kesabaran gue habis ya.
Lo sadar gak sih, Jak?
Kelakuan lo tuh jadi aneh, tau gak?
Setelah lu perkosa cucu.
Lo tahu apa yang gue lakuin itu?
Gua pantas ada di neraka.
Kalau emang itu mau.
Gue minta lu pergi dari sini, Ja.
Mau kayak gini terus, ha?
Lu mau jadi sampah lo?
Lu pergi, Ja!
Dan lu jangan pernah berani-berani buat lagi ke sini. Ngerti lo?
Pergi lo dari sini ah!
Apa pun alasan lo.
Jadi kamu masih nggak mau ngaku?
Ibu akan bikin surat pernyataan bahwa
Kamu tidak akan berbohong lagi dan
Mengerjakan PR sendiri.
Surat itu harus ditandatangani oleh orang tua kamu.
Bagaimana mau ngasih tahu Eyang?
Kalau aku dimarahin di sekolah.
Padahal aku gak ada salah apa-apa.
Yang pasti sedih.
Gak ada apa-apa kok, Eyang.
Benar gak ada apa-apa.
Bener kok, Yang.
Aku kan harus jualan gorengan.
Kan baru pulang sekolah.
Aku gak capek.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Aku
aku gak capek
aku gak capek
Ya, Dek. Pak.
udah deh pusing sepuluh
Bapak masih ada nih. Ya udah deh, bungkusin ya 10. Gorengan, gorengan, gorengan. Pak mau beli gorengan? Oh, gorengan, gorengan, gorengan, gorengan. Bu mau beli
Gorengan? Ya udah deh, beli 5.000 aja ya, Dek. Oh.
Ya. Ya. Ya, ini deh uangnya. Makasih ya. Om, gorengan Om. Kamu?
Om yang

Kok Om pulangnya malam banget ya? Om hari ini lagi banyak kerjaan. Tadinya aku
Pikir aku gak bakalan ketemu Om. Soalnya aku tungguin Om dari sore-sore nggak ada.
Kamu jualan gorengan kan? Iya, Om. Om mau beli dong. Aku tuh emang jual gorengan, Om. Tapi aku
Ke sini cuma.
Sih, kembaliannya nih, Om. Kemarin belum aku kasih, Om udah pergi. Aku nggak mau dituduh nyuri.
Uang kembalian, Om. Ya udah, itu buat kamu aja. Loh, kok ini buat aku? Ini kan uang kembaliannya, Om.
Iya, buat kamu. Kan Om udah ngomong sama kamu, jadi kamu bukan nyuri, iya kan?
Om, aku ini tukang jualan gorengan, bukan pengemis yang harus dikasihanin. Anak ini benar-benar jujur.
Ya susah. Om, ambil. Kok malah bengong aja sih? Yaudah, kalau gitu.
seneng banget karena odin maupun gue terus kalau petit but the temporary uang nya aku kasih semua ke om nanti pelanggan yang aku kasihan semua ke vender glory dengan cerita kayaknya
Aku kecewa.
Terus dia bisa jadi nggak mau beli di aku lagi, malah beli di orang lain.
Kamu itu kecil-kecil tapi udah pinter jualan ya.
Kamu pinter ngejaga pelanggan kamu.
Om salut sama kamu.
Yaudah, Om pergi dulu ya.
Ini kembaliannya Om ambil.
Ya Allah, aku udah dikasih kesempatan sekolah.
Aku dihukum sama bu guru.
Aduh, aku harus gimana ya Allah?
Kok Intan di luar? Kenapa nggak masuk?
intan ngebut surat dari rumah
ya allah ini kebaliannya
Bu Guru, Om.
Surat? Surat apa?
Ibu guru kira Intan bukannya ngerjain PR.
Tapi orang lain yang ngerjain PR.
Gara-gara tangan Intan sakit, Om Mirza deh yang nulisin.
Iya, emang bener.
Kan yang jawab Intan.
Terus Guru Intan nggak percaya?
Bu Guru nggak percaya.
Gimana sih bu gurunya Intan?
Masa gak percaya sama Intan?
Terus surat ini harus ditanda.
Jangan sama orang tua Intan.
Tapi kalau Eyang tahu, pasti Eyang sedih banget.
Kamu tuh gak pernah bohong.
Kamu tuh anak yang jujur.
Anak yang terbaik yang pernah aku kenal.
Udah, biar Om aja yang tanda.

gimana ya fleeing tim ini